Sebuah mobil truk box terbalik di Jalan Benyamin Sueb, Kemayoran, Jakarta Utara.
Akibat kejadian ini, arus lalu lintas dari arah Ancol menuju Senen mengalami kemacetan panjang.
Truk box yang bermuatan obat-obatan ini terbalik di Jalan Benyamin Sueb, Kemayoran, Jakarta Utara pada Selasa siang.
Kendaraan ini melintang menutupi sebagian badan jalan.
Arus lalu lintas dari arah Ancol menuju Senen pun mengalami kemacetan panjang.
Polisi yang berada di lokasi langsung mengatur lalu lintas agar tidak terjadi kemacetan yang lebih parah lagi.
Kecelakaan ini bermula saat kendaraan ini melaju dari arah Ancol menuju Senen dengan kecepatan tinggi.
Tiba-tiba saat akan berbelok ke jalur lambat mengalami selip ban hingga terguling.
Tidak ada korban jiwa maupun luka dalam insiden kali ini, namun pengiriman obat-obatan menjadi terhambat.
Dua unit mobil derek dikerahkan untuk memindahkan kendaraan ini.
Truk box selanjutnya dibawa ke kantor Satlantas Jakarta Utara di Jalan Gunung Sahari Raya, Jakarta Utara untuk penyelidikan.
Selip ban? Iya. Oh gitu. Tadi mau belok akhirnya lurus gitu?
Oh, tadinya mau belok.
Mau belok, udah belok, jadi pontang-panting gitu mobilnya.
Oh, jadi kaget tadi ya? Iya.
Emang tahu nggak sih jalan mau ke sini?
Emang udah sering lewat sini?
Tadi mau belok nggak jadi itu kena.
Ini ban selep ini gara-garanya.